Alhamdulillah, aku sudah berhasil menguasai kekuatan pedang giok ini.
Sudah ada lebar. Budak ieu bagian aing. Kamu cepat masuk. Ayo cepat masuk.
Yudhakara, mengapa kamu hanya menghindar saja? Cepat lawan aku. Bagaimana aku bisa
Menyerang calon istriku sendiri. Orang yang aku cintai.
Tutup mulutmu, Yudhakara. Aku bukanlah calon istrimu. Pernikahan kita boleh gagal, tapi aku akan
Kenapa kau berhenti menyerang?
Kenapa kau tidak bisa melakukannya?
Aku melihat di raut wajahmu.
Kalau kau sebenarnya masih mencintai diriku.
Bukan begitu, Nimas?
Jangan asal bicara kamu Yudhakara.
Sudah seharusnya tidak membunuh musuhnya yang sudah jatuh.
Cepat pergilah dari Pajajaran.
Bawa pasukanmu, Yudhakara.
Kamu membuat keonaran di sini.
Aku tidak bisa pergi dari Pajajaran.
Karena aku masih memiliki tugas yang harus kuselesaikan.
Kenapa dia menghilang begitu cepat?
Dia pasti
Ini sangat meresahkan penduduk.
Sekarang kita harus menemukannya.
Kita harus berpencar.
Tapi ingatlah, setelah kita menemukannya.
Janganlah kita berperilaku kasar kepadanya.
Kita bicarakan dengan baik baik.
Ayo kita berpencar.
Keluarkan sabit kembar.
Aku ingin pertarungan ini adil.
Mana mungkin aku tega melukai dirimu, Nimas.
Kalau begitu jangan salahkan aku jika kamu terluka.
Hampir saja aku membunuhnya.
Untung aku masih sempat menghindar.
Rupanya dia benar-benar ingin membunuhku.
Aku akan gunakan sabit kembarku.
Aku
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
Aku
aku akan menangkanmu
Aku
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
Aku
aku akan menangkanmu
Aku
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
aku akan menangkanmu
Rai telah dikalahkan oleh Yudhakara.
Aku terpaksa melakukan hal ini.
Aku tidak membunuh, tapi aku hanya melumpuhkanmu.
Lepaskan aku! Lepaskan!
Prajurit, bawa Nimas Rara Santang. Perlakukan dia dengan baik.
Kau tidak usah mengurusi orang lain.
Urusi saja nyawamu yang sebentar lagi melayang.
kau akan selamat
kau akan selamat
Aku
Alhamdulillah, aku sudah berhasil menguasai kekuatan pedang giok ini.
Sudah Ardalepa.
Budak ieu bagian aing.
Kamu cepat masuk.
Baik, Resi Guru.
Ini giliran buat aku.
Hei anak muda, kamu jangan bangga dengan pedang dang dang dang.
Aku tidak takut. Kali ini kamu tidak akan bisa melukaiku.
Putraku Kian Santang akan semakin membenciku.
Ya Allah, bagaimana aku memberitahu anakku kalau aku ibundanya?
Aku harus mencari tabib untuk menyembuhkan luka tanganku ini.
Tapi saat ini aku harus mengetahui dulu.
Apa benar dia adalah Ratu?